Berbagai tanda bagi pejalan kaki dibuat oleh pemerintah Kota Bandung.
Sebagai bentuk dukungan bagi siswa-siswi SMP Negeri 55.
Yang berlokasi di Cigondewah Kaler.
Selain pembuatan jalur menggunakan aspal dan tanda-tanda jalur,
Ada juga lukisan di dinding dan papan-papan lainnya.
Lokasi sekolah yang berada di antara perbatasan kota dan Kabupaten Bandung.
Membuat tidak ada jalur angkutan umum yang melintas di kawasan ini.
Karena itu tidak banyak pilihan transportasi umum untuk menuju sekolah.
Ya, tanggapan saya jadi makin semangat dan sekalian mengajak teman-teman juga biar jadi hidup sehat.
Ya nggak khawatir karena kita kan jalannya di sebelah kanan.
Jadi tahu kalau misalnya ada truk yang ini.
Jadi kita bisa lebih tahu gitu, karena kita jalannya di sebelah kanan.
Menurut Kepala Sekolah SMP Negeri 55 Bandung, Sabar Mulyana,
Secara keseluruhan terdapat 450 siswa di sekolahnya yang mayoritas berjalan kaki ke sekolah.
Karena jalannya sepi, jadi motor kendaraan itu akan berlajunya akan cepat.
Paling ketika akan berturun kecepatannya itu karena di sini juga banyak gudang-gudang.
Sehingga banyak truk-truk besar yang lewat sini.
Nah, itu yang kami khawatirkan gitu.
Sistem yang mendorong para siswa untuk berjalan kaki ke sekolah.
Seharusnya didukung dengan pembuatan jalur pedestrian yang optimal.
Demi kenyamanan dan keselamatan para pejalan kaki.
Jalur pejalan kaki yang baru dibuat ini berada satu level dengan jalan.
Dan trotoar yang ada pun ukurannya kecil.
Ini semua kiranya kurang ideal bagi ratusan siswa yang berjalan kaki menuju sekolah.
Namun, inilah realita yang ada dan seharusnya menjadi tantangan bagi pemerintah.
Wali Kota Bandung Yana Mulyana menyatakan peningkatan infrastruktur bagi pejalan kaki.
Khususnya di lingkungan SMP Negeri 55 Bandung.
Merupakan bagian dari program Rute Aman Selamat Sekolah atau RAS.
Nantinya program itu akan berkelanjutan dan dijalankan di sekolah-sekolah lain.
Ya, karena kan zonasi itu kan rumah dan sekolah itu kan dekat.
Jadi harapannya kita bisa membudayakan pasca pandemi.
Ini kan salah satunya kalau kita bersepeda atau jalan kaki ini.
Ya untuk kesehatan juga gitu ya.
Tapi kita beri ruang yang aman dan nyaman gitu ya.
Untuk mereka mulai melakukan budaya sepeda dan budaya jalan kaki ke sekolah.
Koalisi Pejalan Kaki, sebuah kelompok yang sudah 11 tahun fokus pada keselamatan dan keamanan para pejalan kaki.
Mengapresiasi pemerintah Kota Bandung dalam membudayakan masyarakat.
Khususnya pelajar untuk berjalan kaki.
Jalur pejalan kaki yang disediakan khusus dengan cara dicat dinilai sebagai langkah yang tepat.
Sebab tidak semua jalan memiliki trotoar.
Namun untuk menjamin keselamatan dan keamanan perlu dibarengi dengan desain fisik infrastruktur yang baik dan perilaku pengendara.
Soal efektif atau tidaknya kan tentu setelah ada kampanye, benar nggak sih anak sekolah itu akan beneran membiasakan berjalan kaki.
Nah, itu berkaitan juga dengan jalur yang dibuat itu.
Rute yang dibuat itu aman atau tidak, begitu juga dengan pengelolaan perilaku para pengendaranya. Begitu.
Sebelumnya, pada Rabu 20 Juli 2022, Wali Kota Bandung Yana Mulyana meluncurkan rute aman selamat sekolah.
Jalur tersebut selain memberi rasa aman para pejalan kaki di lingkungan pendidikan,
Juga membiasakan anak-anak berjalan kaki ke sekolah. Tim Liputan CNN.